Oke, kita masih bicara masalah satwa ini, Alfian.
Seperti yang tadi saya tanyakan kepada Anda, apakah Anda suka semangka?
Tapi bukan masalah semangkanya, ini ada video unik yang datang dari seekor kuda nil, Momo.
Ya, Momo ini ternyata dilestarikan di kebun binatang Nagasaki, Jepang.
Oke, kita akan lihat sama-sama bagaimana video unik ini.
こちらの丼にスイカをあげます。
はい、あげます。
Kuda nil adalah mamalia darat yang mempunyai rahang yang sangat kuat.
Dengan rahangnya itu, tidak aneh jika Momo, sang kudanil, bisa memakan buah semangka dalam keadaan utuh.
Semangka adalah salah satu makanan favorit kuda nil di kebun binatang.
Inilah kegiatan rutin yang dilakukan pengelola kebun binatang Nagasaki, Jepang sebagai pertunjukan bagi pengunjung di sana.
ままにスイカをあげます。大丈夫ですか？